Sulawesi Tengah memasukkan tiga perempuan ke dalam daftar pencarian orang.
Mereka diketahui terlibat kelompok Santoso yang saat ini tengah diburu petugas.
Ya, keberadaan tiga perempuan dalam kelompok Santoso di hutan wilayah Poso.
Didapat dari telepon genggam yang disita salah satu anggota kelompok.
Satu di antaranya diakui sebagai istri kedua Santoso.
Santoso diketahui mempunyai dua istri, yang pertama bernama Warni.
Yang tinggal dengan kondisi sangat sederhana dan sakit-sakitan.
Di Tambarana, Kabupaten Poso.
Sementara istri keduanya Jumiatun Muslim.
Ikut bersama suaminya bersembunyi di hutan Poso.
Jumiatun bersembunyi di hutan bersama dua perempuan lainnya.
Seorang diketahui bernama Nurmi Usman alias Oma, istri Basri, anggota Santoso.
Seorang lagi adalah Tini Susantika alias Umi Farel.
Istri dari Ali Kalora, juga anggota Santoso.
Basri tewas dalam baku tembak di Pegunungan Tineba, Poso pada Januari lalu.
Sedangkan Ali Kalora masih bersama Santoso dan kelompoknya di hutan Poso.